Pesepak bola yang dinaturalisasi pada tahun 2018 ini merasa karir sepak bolanya sudah habis di sana.
Namun setelah berhasil membawa PSBS Biak promosi ke Liga 1,
Beto justru berniat bermain satu musim lagi sebelum benar-benar gantung sepatu.
Motivasi seorang pesepak bola memang bisa naik jika mendapat menit bermain yang banyak dari pelatih.
Beto yang juga pernah memperkuat timnas Indonesia mengaku sempat berniat gantung sepatu.
Karena sedikit mendapat kesempatan bermain saat membela Madura United.
Namun setelah mendapat kepercayaan besar dari PSBS Biak, kecintaannya pada sepak bola kembali muncul.
Menit dan masih bisa mencetak gol-gol penting untuk tim Badai Pasifik.
Membuat Beto mengubah niatnya menjadi terus bermain di kompetisi Liga Indonesia setidaknya satu tahun lagi.
Kini Beto masih menunggu keputusan dari Madura United yang memang meminjamkan Beto pada PSBS.
Jika Madura United akan melepasnya, Beto akan siap kembali membela PSBS di Liga 1 jika klub masih membutuhkan tenaganya.
Jadi itu kembali lagi motivasi untuk tetap bermain.
Jadi Pak Manajer juga sangat bantu saya, sangat percaya kepada saya.
Dan dia minta kalau bisa bantu PSBS di Liga 1.
Jadi sekarang saya lagi tunggu keputusan dari Madura.
Kalau memang mereka mau ya, lepas saya untuk bisa bermain satu tahun lagi.
Bukan karena saya punya hal yang apa.
Saya senang sekali bermain di Madura.
Saya masih mau kesempatan untuk satu tahun lagi.